Ibu-ibu, bapak-bapak, makan di sini.
Semua makanannya enak banget.
Ibu, ibu, makan di sini ada telur, ada tempe, ada sate.
Pak RT.
Bu, nasi duduk situ ya. Oh iya.
Iya. Dulu uangnya, Mbak.
Bener-bener gak sengaja.
Handphonenya nggak rusak kan?
Saya minta maaf banget, saya.
Saya permisi. Maaf banget.
Semoga Titin bisa bantu aku.
Mbak, saya mau bayar bilnya Mbak itu.
Semuanya saya yang tanggung.
Baik, Pak.
Baik Pak, ini kwitansi sama kartu kredit Bapak.
Udah semuanya kok, Ma.
Yaudah kita pulang yuk.
Mbak, tadi kan Mbak kasih saya ada kertas tagihan rumah sakit itu.
Saya boleh minta lagi nggak, Mbak, di printin?
Tapi Mbak, bukan berarti saya udah bisa bayar ya.
Saya belum punya uangnya.
Tagihan Ibu sudah lunas.
Kok bisa lunas, Mbak? Saya kan belum bayar.
Di sini sudah dibayar pakai kartu kredit atas nama Raka.
Bu Catherine, sebelah sini.
Raka siapa, Mbak? Saya nggak.
Engkau udah mengirimkan malaikat untuk menolong aku dan Bening.
Semoga Bening bisa terus bertahan.
Bentar ya, Ma, aku angkat telepon dulu.
Kamu berhasil menemukan putrinya Pak Aldi?
Begitu ada perkembangan terbaru, kamu langsung infoin saya.
Kamu harus cari sampai ketemu.
Kamu itu lebih baik lupain anaknya Aldi.
Ngapain kamu harus buang-buang waktu?
Lagi pula waktu Aldi menikah, emangnya bilang sama mama.
Mama ini gimana sih? Walaupun Mas Ali udah nggak ada.
Aku tetap utang budi sama Mas Aldi.
Jadi satu-satunya cara untuk membalasnya.
Yaitu mengikuti wasiat terakhir Mas Aldi.
Menemukan dan merawat putrinya.
Jadi mama suka atau enggak,
Aku akan terus mencari putrinya.
tengah dan udah agak bigger
mas aldi berundur terus
Padahal kemarin ibu udah.
makasih loh relate
Kemarin kamu mau langsung kerja.
Kemarin saya harus jagain anak saya di rumah sakit.
Tapi saya benar-benar butuh untuk pekerjaan ini.
Saya benar-benar mau bantu-bantu di sini, Bu.
Ya udah gini aja.
Sebenarnya ibu masih ragu sama kamu.
Ibu akan coba seminggu.
Kalau kamu kerjanya bagus.
Kamu boleh terus kerja di sini.
Ya udah sekarang kamu beresin piring-piringnya itu ya.
Bawa ke belakang, ya.
Aku bantuin ya.
Kamu kan gak boleh kecapean dulu.
Duduk di sini aja.
Nggak boleh kecapean dulu kan, harus istirahat.
Makanannya enak banget.
Udah nak, cukup kok udah.
Bunda kan udah bersihin meja.
Udah cuci piring.
Masa nggak capek?
Kamu bisa kan beliin kertas bungkus nasi?
Sekalian beliin bahan-bahan.
Buat masak udah banyak yang habis juga.
Gak mungkin juga kan ibu nutup warung.
Biar saya aja yang sekalian beli.
Nanti Ibu kasih tahu aja apa aja yang harus saya beli.
Tapi kamu pasti balik lagi kan, gak kabur?
Ibu udah baik sekali sama saya.
Jangan khawatir.
Bunda aku amanah kok.
Kalau nggak amanah, dosa.
Kalau dosa masuk neraka.
Itu kata Pak Ustadz di kampung aku.
Ibu ambil uangnya ya.
Ini uangnya sama rincian belanjaannya.
Belanjanya di pasar ya.
Kamu tahu kan pasarnya?
Tahu, tahu deket sini. Iya.
Saya pernah coba cari kerja di sana.
Ya udah, hati-hati.
Bunda, aku ikut ke pasar ya.
Gak usah, biar Bunda aja.
Kamu di sini istirahat.
Boleh ya, Bunda?
Boleh ya, Bun?
Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam.